Setelah vaksinasi COVID-19 tahap pertama dilakukan beberapa waktu lalu,
Beredar kabar beberapa orang justru terdeteksi positif COVID-19.
Akhir pekan lalu, Wakil Wali Kota Depok, Jawa Barat, Pradi Supriyatna,
Terkonfirmasi positif COVID-19 sebelum melakukan vaksinasi tahap kedua.
Pradi sempat menerima vaksin Sinovac tahap pertama pada pertengahan Januari lalu.
Sebelumnya Bupati Sleman Sri Purnomo juga terkonfirmasi positif COVID-19.
Setelah disuntik vaksin bersama influencer Dr. Tirta Mandiri Hudi dan sejumlah pejabat.
Ternyata hal ini bisa saja terjadi.
Pasalnya, setelah vaksin disuntikan, tubuh manusia membutuhkan waktu untuk membentuk antibodi.
Dokter spesialis paru Universitas 11 Maret Solo, Tonang Dwi Ardianto mengatakan,
Orang yang divaksinasi masih berpotensi positif COVID-19.
Karena bisa saja saat proses penyuntikan vaksin dilakukan,
Orang tersebut sebenarnya sudah terinfeksi virus corona sebelumnya. Lemesin ya.
Bergejala. Sedikit. Tadi saya contohkan, Senin kita vaksinasi, ternyata kok Kamis atau Jumat, loh kok jadi positif? Itu adalah karena memang saat disuntik tadi sudah kemasukan virus, bukan karena dari vaksinnya.
Nah, memang saat itu antibodi dari vaksin belum tinggi.
Ya memang ini tentu belum bisa memberi proteksi. What we
Dr. Kate O'Brien dari WHO menyebutkan,
Vaksin saat ini diketahui bisa mencegah atau mengurangi timbulnya gejala COVID-19.
Penyakit yang ditimbulkan oleh virus corona.
Namun belum diketahui apakah vaksin ini juga bisa mencegah virus corona masuk ke dalam tubuh.
Yang menyebabkan seseorang menjadi orang tanpa gejala COVID-19.
Belum diketahui juga apakah vaksin bisa mencegah penularan virus corona ke orang lain.
Hal ini masih terus diteliti oleh ilmuwan.
What we don't know yet from the clinical trials is whether or not the vaccines
jadi ini adalah bagian penting dari pemahaman tentang apa yang dilakukan vaksin ini
apakah mereka hanya mempertahankan dari penyakit
atau apakah mereka juga mempertahankan dari terinfeksi dan bisa dikirim ke orang lain
Else, even if you're not having any symptoms.
Kate juga menambahkan.
Hingga kini belum diketahui berapa lama daya tahan vaksin yang tersedia saat ini.
Bisa membentuk imunitas dalam tubuh.
Untuk menahan gempuran COVID-19.
Karenanya, penelitian terhadap vaksin COVID-19 masih akan terus berlanjut.